Kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Wakil Ketua Kamar Dagang dan Industri DKI Jakarta, Sarman Simanjorang.
Selamat pagi Pak Sarman.
Pak Sarman, baik, Anda memang sudah mengimbau agar tetap meningkatkan kewaspadaan dan jangan takut. Lantas dari prediksi para pengusaha,
Sejauh mana sebenarnya peristiwa bom di Kampung Melayu ini berdampak pada roda ekonomi dan bisnis di Jakarta?
Ya, Mas Rian, kita dari pelaku usaha memang sangat mengutuk keras daripada pelaku bom di Kampung Melayu ini.
Karena kita tahu bahwa Jakarta ini menjelang kita memasuki bulan Ramadan ini kan sudah mulai kondusif ya.
Karena kita harus tahu juga dinamika politik pilkada kemarin kan masih berbekas.
Tapi kita lihat sudah mulai kondusif memasuki bulan puasa, tapi kita dikagetkan kan tiba-tiba adanya bom di.
Bom di Kampung Melayu ini.
Tujuannya sudah pasti supaya Jakarta tidak kondusif.
Kemudian dampaknya kepada ekonomi supaya masyarakat takut keluar rumah sebagai konsumen.
Kemudian juga pengusaha juga takut juga membuka.
Ya, itu memang salah satu target daripada mungkin mereka.
Tapi kami dari Kadin DKI Jakarta sudah menghimbau kepada seluruh pelaku usaha.
Ya, baik itu pedagang yang punya toko di pusat-pusat perbelanjaan.
Pusat bisnis, hotel, restoran, kafe, semuanya supaya normal seperti biasa.
Jangan ada pernah takut, jangan pernah ragu.
Karena kita tahu bahwa memasuki kita bulan puasa ini juga tingkat daripada belanja masyarakat juga sangat tinggi.
Untuk memenuhi kebutuhan pangan mereka.
Jadi kita harapkan jangan pernah takut.
Kita ragu.
Kita sangat yakin dan percaya bahwa aparat keamanan kita, TNI dan Polri.
Akan mampu mengusut tuntas daripada pelaku bom ini sampai akar-akarnya.
Karena kita pasti memiliki persepsi yang sama.
Tidak ada ruang di bumi Nusantara kepada siapa pun pelaku-pelaku teroris.
Apalagi di Jakarta sebagai pusat bisnis.
Pak Sarman, dari hitung-hitungan kasar seperti itu,
Dari peristiwa teror yang terjadi di Kampung Melayu itu.
Apakah Anda melihat ada kerugian langsung yang dirasakan oleh dunia usaha?
Mungkin sudah ada hitung-hitungan kerugian.
Atau justru saat ini memang tidak ada kerugian sama sekali?
Karena kalau kita lihat sebenarnya toko-toko hanya tutup sementara.
Dan ketika rasa aman sudah didapatkan.
Akhirnya juga mulai kembali beraktivitas hari ini.
Seperti apa Pak Sarman?
Ya, jadi memang peristiwa bom itu kan terjadi hampir jam 9 malam ya.
Artinya memang kita lihat teman teman kita pelaku usaha.
Toko-toko juga sebenarnya sudah mulai tutup.
Kemudian kita lihat proses daripada penanganan yang dilakukan oleh TNI dan Polri.
Sampai paginya kami memonitor bahwa sama sekali tidak ada.
Pengusaha-pengusaha yang ragu untuk membuka tetap beraktivitas.
Bahkan misalnya kemarin saya dan teman-teman kita juga melakukan operasi pasar daging misalnya.
Itu menandakan masyarakat tidak takut.
Pengusaha-pengusaha tidak takut.
Berjalan normal seperti biasa.
Jadi kalau dikatakan kerugian sampai saat ini kami melihat sama sekali tidak ada kerugian.
Jadi ini memang adalah sesuatu yang harus kita waspadai bersama.
Maka dalam hal ini.
Kami juga menghimbau kepada seluruh pengelola-pengelola pusat perbelanjaan.
Gedung-gedung perkantoran misalnya.
Kalau bisa meningkatkan keamanan dalam, keamanan internalnya.
Supaya nanti bisa mendeteksi kalau masih ada misalnya oknum oknum.
Atau katakanlah kelompok tertentu yang ingin membuat sesuatu yang bisa mengganggu daripada keamanan Jakarta.
Juga kepada masyarakat juga kita himbau juga supaya proaktif ya melaporkan kalau memang ada hal mencurigakan.
Bahwa kita mampu meredam.
Kita mampu katakanlah meyakinkan bahwa Jakarta bebas dari terorisme itu.
Saya rasa bukan hanya daripada tugas daripada TNI dan Polri.
Tapi juga adalah tugas kita bersama.
Supaya Jakarta aman, nyaman, aktivitas tidak terganggu.
Dan paling penting adalah investor tidak akan ragu masuk ke Jakarta dan Indonesia.
Karena kebetulan nih Rian.
Kebetulan kan bom ini terjadi.
Punya tamu negara kan.
Tamu negara kita dari Raja Swedia gitu loh.
Jadi memang ini pemberitaannya juga sangat luas sekali.
Tentu juga kepada investasi sangat berpengaruh.
Tapi kita belajar dari dulu-dulu.
Bahwa peristiwa ada bom di Tamrin.
Misalnya polisi kita dalam cepat bisa mengatasi.
Dan kemudian juga kita tahu bahwa peristiwa ini juga.
Bom Kampung Melayu ini juga.
TNI dan Polri kita mampu cepat mengatasi.
Jadi kita yakin bahwa kekhawatiran investor itu untuk masuk tidak akan terjadi gitu.
Dengan kata lain,
Ini imbauan Anda lebih banyak tadi ke sektor real seperti itu ya.
Lantas bagaimana juga dengan dunia pasar modal seperti itu?
Apakah ini juga akan memberikan ketakutan bagi para investor?
Atau justru malah kebalikannya?
Karena melihat sikap bangsa Indonesia yang tidak takut.
Akhirnya juga akan lebih banyak menarik investasi lagi ke Indonesia.
Ya, memang salah satu hal yang paling dibutuhkan oleh investor.
Investor itu adalah.
Keamanan, kepastian hukum, dan kenyamanan.
Tapi kalau berkaca pada yang sudah kita lalu-lalu ya.
Kalau kita berkata dalam hal ini.
Yang pertama bahwa dukungan daripada seluruh rakyat Indonesia.
Dukungan daripada seluruh pelaku usaha.
Misalnya kepada aparat TNI dan Polri dan pemerintah.
Bahwasanya kita sama-sama, kita tak pernah takut.
Bahwa kita sama-sama sangat mengutuk keras siapa pun pelaku-pelaku.
Daripada teroris yang ada di Indonesia.
Untuk itu memang.
Ini juga menjadi sinyal.
Bagi investor-investor yang akan mau masuk ke Indonesia.
Dan dengan kejadian yang saat ini terjadi,
Kami sangat yakin bahwa investor tidak akan ragu.
Karena memang kita tahu.
Seluruh rakyat Indonesia.
Menolak daripada praktek praktek terorisme.
Dan juga aparat keamanan kita juga cepat dan tangkap dan meyakinkan.
Nah, makanya kalau kita lihat juga.
Dampaknya ke pasar modal juga kita lihat tidak ada.
Tidak begitu signifikan gitu loh.
Ini harus kita pelihara, ini harus kita jaga.
Bahwa kita harus punya komitmen yang sama.
Bahwa tidak ada ruang sekecil apa pun pelaku teroris ada di Indonesia.
Baik, Pak Sarman Simanjorang.
Antara masyarakat, pengusaha, dan juga aparat penegak hukum.
Bahwa membuktikan Indonesia memang tidak takut.
Terima kasih Sarman Simanjorang.
Wakil Ketua Kadin Jakarta.
Terima kasih, Mas Rian.